Sekarang kita akan kembali untuk melihat apa yang sedang terjadi di gedung Kementerian Pertanian.
Tempat sidang di mana kasus penodaan agama.
Dugaan kasus penodaan agama yang terjadi pada Basuki Cahayapurnama.
Nah, ini kita lihat di luar ya, ada tentunya konsentrasi massa.
Ini kalau kita perhatikan dari gambar ini adalah masa dari di antaranya GNPF MUI ya yang hadir.
Ya, memang untuk massa dari GNPF MUI ini sering kali mengikuti ataupun berusaha untuk memantau jalannya sidang lanjutan kasus Ahok.
Dengan membentuk konsentrasi massa di luar gedung ataupun luar gedung persidangan.
Kalau hari ini memang gedungnya berbeda, letaknya ada di Auditorium Hall D.
Kalau dikatakan yakni di gedung kementerian ataupun bekas gedung Kementerian Pertanian.
Memang ada cukup banyak ya kita perhatikan di sini dan mereka biasanya pun sudah datang.
Sejak pagi tadi dan masanya akan terus bertambah.
Apalagi hari ini mungkin bisa kita pastikan sidangnya akan berlangsung cukup lama.
Dibandingkan dengan sidang-sidang sebelumnya.
Karena diperkirakan dijadwalkan ada 6 saksi yang akan didengarkan kesaksiannya di depan majelis hakim.
Sementara tadi juga kami mendapatkan informasi dari tim di lapangan.
Bahwa ada pula masa dari kawan-kawan yang pro terhadap Ahok.
Atau memberi dukungannya terhadap Basuki Cahayapurnama.
Tapi kalau soal pengamanan memang dipastikan akan ada pemisahan antara kedua masa ini.
Agar tidak terjadi bentrokan ataupun hal-hal yang tidak diinginkan. Ya.
Belajar dari tiga sidang sebelumnya yang berakhir atau berjalan dengan aman.
Kita tentu berharap sekali bahwa sidang-sidang selanjutnya pun akan berjalan dengan aman tentunya.
Dan kita serahkan.
Semua keputusan pada proses hukum. Kita akan sama-sama lihat bagaimana perkembangan dan juga jalannya dari kasus ini.
Nah pemirsa, jalannya sidang kasus Ahok ini dan juga bagaimana perkembangannya bisa Anda saksikan terus di Breaking News CNN Indonesia.